PT Industri Jamu dan Farmasi Sido Muncul menjadi salah satu perusahaan yang paling siap dalam menghadapi revolusi industri 4.
Selain karena proses produksinya melibatkan peralatan modern yang canggih, produk-produk dari Sido Muncul juga mampu bersaing di pasar internasional serta diminati masyarakat luar negeri. Kamis, 25 Oktober 2018, bertempat di kawasan pabriknya yang ada di Bergas, Kabupaten Semarang, PT Industri Jamu dan Farmasi Sido Muncul meresmikan perluasan pabrik cairan obat dalam atau COD. Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto didampingi Kepala Badan Pengawasan Obat dan Makanan Penny Lukito meresmikan perluasan pabrik ini. Gedung pabrik COD baru Sido Muncul ini memiliki luas 28.000 meter persegi yang dibangun di atas lahan 17.000 meter persegi. Oleh Sido Muncul sendiri, perluasan pabrik COD baru ini sebagai komitmen Sido Muncul menghadapi revolusi industri 4.0 yang penuh dengan persaingan. Terbukti, di pabrik barunya, Sido Muncul mulai menggunakan peralatan dan mesin produksi yang canggih dan modern untuk meningkatkan kapasitas dan kualitas produksi. Saat ini dengan mesin canggih otomatis penuh, produksi Sido Muncul mencapai 200 juta saset per tahun, meningkat drastis dibandingkan dengan mesin sebelumnya yang hanya 80 juta saset per tahun. Pertambahan angka produksi itu juga dipengaruhi oleh ekspansi Sido Muncul ke luar negeri.